Ya, hujan yang mengguyur wilayah Bandung dan sekitarnya 3 hari lalu ini, Rano, merupakan hujan buatan dalam operasi TMC atau teknologi modifikasi cuaca.
Yang dilakukan Posko BPPT di Lanud Husein Sastranegara Bandung.
Ya, hujan tersebut untuk mengatasi krisis produksi listrik di tiga waduk Saguling, Cirata, dan Jatiluhur yang mengalami kondisi di bawah batas operasi normal.
Operasi TMC atau teknologi modifikasi cuaca telah berhasil membuat wilayah Bandung dan sekitarnya turun hujan.
Di hari keempat ini, Selasa siang, para petugas yang bertugas di Posko Lanud Husein Sastranegara terus melakukan pemantauan cuaca. Itu awan.
Mereka mencari kumpulan awan matang yang akan dirangsang untuk menjadi hujan, terutama di sekitar hulu dan wilayah tengah Sungai Citarum di bagian selatan Bandung.
Serta sungai lain yang bermuara ke Citarum di wilayah utara dan timur Bandung.
Hujan buatan ini dilakukan untuk mengantisipasi krisis air di tiga waduk Jawa Barat, yaitu Waduk Saguling, Cirata, dan Jatiluhur yang menjadi pasokan utama bagi listrik untuk wilayah Jawa Bali.
Selain itu juga untuk menjadi air baku wilayah Jakarta serta untuk pengairan pertanian di Jawa Barat.
Saat ini, ketiga waduk tersebut dalam kondisi kritis dengan tingkatan di bawah batas operasional normal.
Operasi TMC oleh BPPT akan dilakukan hingga 20 hari dengan target 20% atau sekitar 30 juta kubik air.
Padahal normalnya membutuhkan 130 juta kubik air dari Sungai Citarum.
Dengan menggunakan pesawat charteran Kasa 212-200, setiap hari ditaburkan 1 ton garam untuk penyemaian. Iya. Kenapa yang hijau yang di dalam?
Namun hal tersebut tergantung dari cuaca menunggu awan potensial.
Mau memasuki musim kering, ternyata hasil evaluasi menunjukkan bahwa tinggi muka air yang ada di waduk itu berada di bawah batas operasi normal.
Sehingga ini ada potensi bahwa kita akan kekurangan air pada saat itu.
Itu terjadi sekitar bulan-bulan Februari.
Sehingga pada saat itu dicanangkan, udahlah kita programkan hujan buatan untuk mengisi waduk.
Dalam 3 hari penaburan garam, hasilnya 6 juta kubik air.
Masuk melalui Sungai Citarum dan beberapa anak sungai di sekitar waduk.
Operasi teknologi modifikasi cuaca ini akan terus dilakukan hingga menyambut musim hujan yang diprediksi BMKG di pertengahan November atau Desember mendatang.
Tony Oktora, Bandung.